Tepat pukul 21 Selasa malam, sejumlah petugas dikerahkan untuk menutup sementara arus lalu lintas di ruas Jalan Cikini Raya, Jakarta Pusat.
Namun, sejumlah pengendara masih berupaya melintas dengan menerobos kon pembatas.
Berbagai alasan pun diutarakan, mulai dari mengaku-ngaku sebagai warga sekitar hingga hendak mengantar barang.
Gojek? Enggak, saya pulang kerja, bukan Gojek. Oh, mau pulang kerja. Kerja di rumah sakit Bunda. Oh.
Nggak tahu kalau setiap jam 9 tuh ada penyekatan. Ada, cuma kan shift malam mau lewat mana, apa lewat sana mau. Oke. Biasa lewat sini. Rumah.
rumah di mana pak
oh ke rumah sakit
Mau nganter, mau nganter.
Iya, ada mau lahiran, lagi bawa pakaian. Oh iya, saya.
Jarang lihat ini sih karena ojek online selalu di jalan.
Jadi belum tahu kalau ada penyekatan-penyekatan.
Taunya PSBB doang.
Ruas Jalan Cikini Raya, Jakarta Pusat.
Merupakan satu dari 10 titik lokasi di DKI yang masuk dalam area pembatasan mobilitas masyarakat di malam hari.
Dalam rangka menekan angka penularan COVID-19 di wilayah DKI Jakarta.
Penutupan dilakukan sejak pukul 21 hingga 4 dini hari.
Dari hasil evaluasi hari pertama, penerapan aturan pembatasan mobilitas ini dinilai cukup efektif.
10 kawasan itu kan memang yang kawasan-kawasan yang ditenggarai selama ini sering terjadi pelanggaran.
Pelanggaran protokol kesehatan.
Nah, alhamdulillah dengan adanya penutupan pembatasan mobilitas tersebut.
Di kawasan-kawasan itu terjadi perubahan situasi yang signifikan.
Mereka lebih tertib, lebih taat aturan, baik misalnya dari sisi kerumunannya hilang.
Dalam penerapannya, pembatasan mobilisasi masyarakat ini terdapat sejumlah kendaraan yang dikecualikan.
Di antaranya kendaraan patroli TNI Polri, Satpol PP,
Ambulans, pemadam kebakaran, ojek online, serta masyarakat yang tinggal di lokasi pembatasan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.